Pernikahan di bawah umur kembali terjadi di Sulawesi Selatan.
Anak perempuan berusia 13 tahun yang masih berstatus pelajar kelas 1.
Sebuah madrasah sanawiyah atau SMP ya di Kabupaten Sidrap.
Menikah dengan pria berusia 41 tahun.
Ya, seperti Hanum katakan tadi ya.
Bahwa akhirnya pernikahan ini menjadi perbincangan dan juga viral di media sosial.
Inilah video amatir yang diabadikan salah satu warga. Oke.
Dalam prosesi pernikahan antara Rustam Ashari, 41 tahun.
Dan SW murid Sanawiyah berusia 13 tahun yang menjadi viral di sosial media.
Keduanya resmi menjadi pasangan suami istri setelah pengucapan ijab kabul dan resepsi.
Di rumah mempelai wanita di Lautang Salo, Kelurahan Macorowali,
Kecamatan Pancarijang, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan, Rabu minggu lalu.
Bermula dari perkenalan lewat media sosial Facebook selama 3 bulan.
Keduanya pun kemudian melakukan perkawinan.
Keluarga mempelai wanita tidak mempersoalkan usia keduanya yang terpaut cukup jauh.
Jalan ceritanya awalnya dia kenalan lewat Facebook.
Kemudian dia baku chat di Facebook, kemudian dia minta WA.
Kemudian dia kanalan-kanalan sampai 2-3 bulan.
Kemudian pada saat dia baku chat, dia sudah ada kecocokan.
Jadi dia datang ke rumah untuk melamarnya.
Pernikahan ini sempat terhalang lantaran mempelai wanita masih di bawah umur.
Namun pernikahan akhirnya bisa dilanjutkan setelah Pengadilan Agama Kabupaten Sidrap.
Memberikan dispensasi nikah.
Menolak berkas dan kita langsung mengarahkan ke pengadilan agama.
Untuk memenuhi persyaratannya harus ke pengadilan agama untuk melakukan sidang.
Jadi ya melakukan sidang. Yang disidang itu adalah orang tua beserta anak ini.
Dan setelah itu beberapa hari kemudian.
Beberapa kemudian keluarga juga beserta dengan Rustam Ashari.
Calon suaminya sudah membawa dispensasi.
Meski beda usia, pihak keluarga berharap pernikahan keduanya bisa langgeng dan bahagia. Hasrul Nawir.